Kalau porter itu pendapatan itu dari fee penumpang aja.
Khusus untuk isu-isu pertahanan lah, keamanan, kemudian persenjataan juga.
Mereka sangat berkesan gitu.